Urusannya KPU itu, tapi yang dituduh-tuduh.
Karena tidak lolos, langsung tunjuk-tunjuk.
Itu istana ikut campur, kekuatan besar ikut campur.
Kekuatan besar intervensi.
Saya itu nggak ngerti apa-apa masalah ini.
Ini kan total 100% urusannya KPU.
Bukan urusan siapa-siapa.
Jadi nggak bisa yang namanya kita itu ikut-ikutan.